Menarik sekali Nisa, karena di sana bisa dapetin savana tadi kan, kemudian kaldera, dan tadi ada Bukit Teletubbies.
Betul sekali. Tempat yang menarik. Memang Bromo juga cukup lengkap begitu ya, ada alamnya, lalu juga festival-festivalnya, dan bahkan ada ojek kuda tadi.
Nah, itu dia salah satu pilihan nih kalau misalnya capek naik gunung.
Betul, dan jika tadi berbicara mengenai wisata gunung, sekarang kita ke wisata pantai.
Tak harus ke Bali untuk menikmati pantai bernuansa Bali.
Di Serdang Bedagai, Sumatera Utara ada objek wisata pantai Bali Lestari.
Objek wisata ini sengaja menghadirkan unsur-unsur kebudayaan Bali untuk menarik minat pengunjung.
Berbicara tentang destinasi wisata pantai di tanah air, Bali sudah umum menjadi referensi atau rujukan bagi kita.
Dan ini juga menginspirasi pengelola Pantai Bali Lestari, salah satu lokasi wisata pantai di Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Untuk menghadirkan berbagai unsur Bali di lokasi ini sebagai daya tarik.
Bagi pengunjung. Ingin tahu seperti apa? Mari kita lihat.
Memasuki lokasi wisata ini, kita disambut oleh gapura berornamen dan payung khas Bali.
Di bagian dalam, pengelola membagi lokasi wisata ini menjadi beberapa area.
Area makan dalam ruang, luar ruang, wahana tepi pantai, wahana bermain, dan sejumlah spot bagus untuk berfoto.
Hampir di setiap area kita bisa menemukan unsur khas Bali sebagai ciri lokasi wisata ini.
Itu saya bawa nuansa Bali ini ke tempat saya punya kampung sendiri, daerah sendiri, Pak.
Jadi warga bisa merasakan kembali tanpa harus keluar biaya besar ya Pak?
Ya, betul Pak.
Selain bermain di pantai dan menikmati nuansa Bali, Pantai Bali.
Lestari juga menawarkan kenikmatan kuliner bagi pengunjung.
Mereka yang datang ke Pantai Bali Lestari bisa memilih aneka menu makanan laut yang menjadi andalan di sini.
Sekitar 5 kali.
Hampir. Apa sih yang menarik di sini?
Udang, udang asam manis.
Kalau pesen manis sih biasa udang asam manis.
Berarti ke sini biasanya untuk makan? Makan.
Terus karena lokasinya bagus makanya kemarin.
Dengar informasi dari teman-teman, pantainya bagus.
Bentuknya seperti seolah-olah di Bali, kan.
Masakannya segar, fresh, dan murah.
Setiap hari selalu ada wisatawan yang berkunjung ke pantai ini.
Tidak sedikit pengunjung yang datang dari luar daerah Serdang Bedagai.
Di hari biasa, jumlah pengunjung berkisar antara 1.000 sampai 2.000 orang.
Sementara di hari Minggu dan hari libur,
Jumlah pengunjung bisa mencapai 7.000 hingga 10.000 orang.
Gapura ini menjadi salah satu spot yang diminati oleh para pengunjung di kawasan wisata Pantai Bali Lestari ini.
Mereka berfoto di sini untuk mengabadikan momen serasa berada di Bali.
Untuk masuk ke lokasi wisata ini, pengunjung cukup membayar tiket seharga Rp10.000.
Dan biaya parkir kendaraan sebesar Rp5.000.
Ian Prabudi, Serdang Bedagai.